Pak. Mereka akan jadikan ini bahan seperti mereka punya kemenangan karena sudah berani pukul guru. Itu anak-anak kita sekarang.
Muncrat ke mana-mana ini, apa, tangan semua, ini hidung mengalir pokoknya dengan darah. Baru sudah itu dia belum puas, dia masih mau ini, dia masih mau pukul saya lagi, bahkan tendang saya segala macam.
Reinhard harus kami kembalikan ke orang tua untuk dibina.
Tidak membawa surat rekomendasi ke sekolah mana pun. Mungkin untuk cari sekolah silahkan dilakukan oleh orang.